Anda masih bersama kami dan Anda adalah konsumen minum air mineral di dalam kemasan.
Ini ada suatu berita yang agak sedikit merisaukan.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO memberikan tanggapan mereka terkait hasil temuan penelitian.
Yang dilakukan oleh State University of New York dan organisasi jurnalistik ORB Media.
Seperti yang dilansir dari surat kabar The Guardian, juru bicara WHO mengatakan.
Bahwa walaupun belum ada bukti mengenai dampak mikroplastik terhadap tubuh manusia.
Namun temuan ini sangat memprihatinkan.
Pihak WHO akan meninjau kembali temuan ini untuk mengidentifikasi lebih lanjut dampak mikroplastik.
Dalam air minum kemasan lewat penelitian yang lebih menyeluruh.
Sejauh ini pihak Orb Media mengumumkan bahwa jenis partikel yang paling umum ditemukan.
Adalah jenis polipropilena.
Yakni jenis plastik yang digunakan untuk membuat tutup botol.
Partikel ini terkandung dalam botol air kemasan yang dipasarkan di 9 negara.
Termasuk Amerika, Tiongkok, dan juga Indonesia.